Menyambut Hari Valentine, sudahkah Anda menyiapkan kejutan bersama pasangan Anda?
Jika belum, di Surabaya ada sebuah restoran yang menyajikan menu kuliner spesial dan romantis.
Menu kuliner ini disajikan dalam piring panjang dengan tiga rasa olahan.
Yang dari belut, daging, serta udang.
Seperti apa ya menu kuliner ini? Berikut liputannya.
Spesial untuk menu dinner di perayaan Valentine di salah satu hotel di Surabaya Selatan.
Menu ini semakin lengkap saat disajikan dengan tiga menu dalam satu plate panjang menyerupai perahu.
Di dalamnya terdapat olahan daging belut, beef, serta udang.
Dengan campuran rempah yang pas, rasa yang disajikan kepada penikmat begitu sempurna.
Belut yang digoreng dengan baluran tepung serta beef yang di grill.
Serta udang yang ditumis bersama lada membuat kuliner ini semakin nikmat.
Disajikan dengan konsep romantis, membuat momen bersama pasangan semakin istimewa.
Karena terus biar view-nya ini kan juga bagus, suasana kota, begitu ada lampu-lampunya. Ya oke lah buat Valentine tahun ini. Kalau kulinernya overall enak, dagingnya juga empuk. Terus.
Juga bumbunya terasa banget.
Untuk membuat kuliner ini cukup mudah.
Pertama, siapkan daging sapi, belut serta udang, dan sejumlah bumbu seperti garam, gula, merica, dan lada hitam.
Lumuri beef dengan mentega serta beri merica dan lada.
Diamkan selama 10 menit, lalu siap untuk digrill.
Untuk daging belut, lumuri dengan telur dan tepung.
Kemudian diaduk hingga rata.
Selanjutnya, goreng hingga matang.
Sementara untuk udang ditumis bersama bawang merah dan bawang putih.
Jika ketiganya sudah matang, sajikan dalam satu plate panjang menyerupai perahu.
Agar terlihat semakin elegan.
Menu untuk kali ini kita Valentine, karena konsep kita adalah Arrival.
Jadi kita mengangkat temanya memang sungai.
Jadi full set ini kita setup nanti seperti aliran air di sungai.
Jadi ada perahu dan lain.
Cukup dengan harga Rp300.000, Anda bisa menikmati momen romantis bersama pasangan.
Wahyu Pratama, Surabaya.